Kamis siang, keluarga almarhum Brigadir Yosua tiba di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang. Kedua orang
Tua dan kekasih almarhum Brigadir Yosua disambut tim kuasa hukum. Keluarga berharap setelah Kejaksaan
Agung menetapkan berkas perkara pembunuhan berencana Brigadir Yosua dinyatakan lengkap atau
P21, kebenaran dan keadilan dapat terungkap. Kuasa hukum keluarga Yosua menyesalkan istri.
Tersangka Ferdy Sambo, Putri Candrawathi yang juga turut menjadi tersangka hingga kini belum
Ditahan. Selain karena ancaman masa hukuman yang dihadapi Putri di atas 5 tahun, kuasa
Hukum Yosua mendesak Putri untuk ditahan agar tercipta rasa keadilan. Kalau misalnya Putri
Chandrawati tidak ditahan, maka saya meminta kepada Presiden Republik Indonesia bersama DPR, rubah.
Konstitusi bersama MPR. Rubah konstitusi bahwa semua orang tidak sama di hadapan hukum dan.
Pemerintahan. Oke? Rabu kemarin, Kadiv Humas Polri Irjen Dedi Prasetyo menyatakan,
Sejauh ini penyidik tidak melakukan penahanan terhadap tersangka Putri Candrawathi dengan alasan
Kesehatan. Sementara Jaksa Agung Muda Bidang Tindak Pidana Umum Fadil Zumhana menegaskan,
Keputusan penahanan tersangka harus didasari alasan subjektif dan objektif. Kita lihat sikap.
Penuntut umum menilai dua syarat tadi, syarat subjektif dan syarat objektif. Objektif kita.
Nggak usah lihat lagi lah, karena undang-undang membolehkan itu. Subjektif, kekhawatiran melarikan diri.
Itu kan jaksa punya subjektivitas sendiri. Begitu juga hakim nanti. Tapi untuk menghindari
Melarikan diri ke luar negeri, jaksa mengambil sikap melakukan pencekalan. Di sisi lain, Koordinator
Kuasa hukum Putri Candrawathi, Arman Hanis, menyebut pihaknya akan mengajukan permohonan agar kliennya.
Tidak ditahan. Dikutip dari cnnindonesia.com pada Rabu 28 Agustus, Arman Hanis pun menyatakan
Putri saat ini masih dalam perawatan dan menjalani konsultasi dengan psikiater. Putri Candrawathi.
Sebelumnya ditetapkan sebagai tersangka pada 19 Agustus 2022. Selain mengikuti skenario awal yang
Dirancang sang suami, Ferdy Sambo. Kabareskrim Polri Komjen Agus Andrianto mengungkap, Putri.
Diduga berada di rumah dinas bersama Sambo sebelum Yosua ditembak pada Jumat 8 Juli 2022.
Putri juga disebut mengajak Barada Eliezer, Bribka Riki, Kuat Ma'ruf, dan Brigadir Yosua.
Ke rumah dinas Verdi Sambo di Kompleks Polri Duren 3.
Ferdy Sambo dan Putri juga dilaporkan ke polisi soal dugaan membuat laporan palsu.
Laporan itu dibuat oleh pengacara keluarga Brigadir Yosua ke Bareskrim Polri pada Jumat 26 Agustus 2022.
Rencananya Mabes Polri bakal menyerahkan Putri Candrawathi dan para tersangka lain pada Senin 3 Oktober 2022.
Penyerahan dilakukan karena berkas perkara telah dinyatakan lengkap oleh Kejaksaan Agung.
CNN Indonesia.